Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Pemerintah akan mempertimbangkan usulan Dewan Perwakilan Rakyat.
Untuk membuat jalur khusus di jalan tol untuk kendaraan roda 2.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat atau PUPR Basuki Hadimuljono mengatakan,
Usulan tersebut akan direalisasikan di setiap jalan tol di Indonesia.
Selama ini, tol untuk motor hanya ada di Tol Bali dan Tol Suramadu.
Basuki menyebut rencana itu akan dikaji pemerintah termasuk membahas soal tarif.
Sebelumnya Ketua DPR Bambang Soesatyo mendorong pemerintah membuat jalur khusus motor di jalan tol.
Hal itu telah sesuai dengan Peraturan Pemerintah Nomor 44 Tahun 2009.
Yang menyatakan pemerintah dapat menyiapkan jalur khusus motor di setiap jalan tol.
Motor dapat melaju di jalan tol asal terpisah secara fisik dengan jalur kendaraan roda 4 atau lebih.
Sementara itu, Menteri Perhubungan Budi Karya mengatakan
Dirinya akan terlebih dulu mempelajari undang-undang dan aturan.
Internasional terkait usulan sepeda motor masuk jalan tol.
Sehingga usulan tersebut harus dipertimbangkan secara matang.
Menurutnya, usulan tersebut saat ini belum perlu untuk diterapkan sebagai suatu kebijakan.
Berkaitan dengan keselamatan.